Menyerap ke seluruh permukaan ikan.
Harus dibolak-balik biar rata.
Lihat dulu dong itu, Ustadz.
Kok ikannya berbentuk tangan?
Nah, udah cukup nih tiga dulu.
Haikal, kamu bantu bakarin ya sama Dodot ya.
Satu lagi Ustaz, satu lagi.
Satu lagi boleh. Kebakaran!
Itu Dodot bukan sih?
Dia mau ngapain ya?
Makanya aku juga bingung.
Dia bawa anduk.
Berarti dia mau.
Aku udah pokoknya pasti.
Haikal kok pergi?
Bumbu ikan bakarnya.
Ini sekarang udah waktunya untuk sholat. Jadi kalian pada beres-beres ya, pada rapi-rapi buat sholat.
Butet, Ayu dan Lilis.
Mau segera berwudu lalu sholat.
Kita pamit dulu ya.
Kita ke masjid dulu ya.

Saya lupa dah tuh.
Habis nginep di kulkas apa itu pada geget begitu?
Ini kenapa pada menggigil? Tat, tat, tat.
Kuis itu pada kuis.
Ikannya tidur.
Ini saya ada tips nih.
Biar pada nggak bersin bersin.
Emang kita tukang parkir kasih tips.
Iya, Pak De.
Ustadz, saya punya tips nih, ada beberapa. Salah satunya itu coba tekan hidung lalu tarik ke atas seperti ini.
Gunanya itu untuk merenggangkan tulang rawan.
Hidung tarik ke atas.
Hidungnya ditekan, Ustadz. Bukan begitu, Pak De, bukan ditekan gini.
Jadi jelek dong.
Dikempit, dikempit.

Pada bosan hidup.
Hidung mancung kan lumayan.
Nah, yang kedua, seandainya mau bersin, tutup hidung.
Tutup hidungnya dengan menggunakan tisu.
Kalau ditutupin hidung Pak Ustadz, hidungnya kita nggak ketularan.
Nah, yang terakhir nih.
Yang terakhir, cubit bibir atas dengan menggunakan jari.
Telunjuk dan ibu jari seperti ini.
Risiko Pakde, yang penting nggak bersin.
Di sini hilang tapi kayaknya jadi jelek ya.
Positi, saya mirip siapa?
Buruan dong, cepetan, aku mau mandi. Pokoknya habis ini aku yang
Dorong. Kamu awas, awas. Awas, misi. Ayo.

Ghufranaka alhamdulillahillazi azhaba 'anil aza wa.
Kamu yang berisik. Misi gak? Allah.
Bika minal.
Cabut.
Lagi kamu lihat nih.
Tahu siapa?
Daun pisangnya dibalik.
Terus dijejer memanjang.
Nah, ini gelasnya tolong taruh di pojok aja.
Gelasnya sebelum dipakai tolong dilap dulu ya sayang ya.
Sudah dibalik aja saya.
Ini daun pisangnya.
Buat makan.
Lihat, jangan lihat.
Ini alas bukan buat alas kaki, tapi buat makan.
Ini daun pisang buat ngeliwat, bukannya buat kalian lewat.
Kan kita kira ini keset atau buat lewat gitu.
Kamu bertiga ambil daun pisang beberapa helai lagi.
Launya lagi, Pak De.
Gimana kalau Ustadz Musa yang mulia dasantun ikut ngebumbuin ikannya, boleh kan?
Sebab permukaan ikan itu licin, bener deh.
Harus nyerap bubur. Apaan sih orang lagi ngobrol juga ah.
Jadi supaya bumbunya itu menyerap ke seluruh permukaan ikan.
Harus dibolak-balik biar rata.
Ustadz. Lihat. Ulala, kok ikannya berbentuk tangan? Itu tangannya Ustadz.
Oh iya, aduh, ustazah.
Ajak ngobrol sih.
Tiga dulu. Haikal, kamu bantu.
Ya, sama Dodot ya. Satu.
Lagi Ustaz, satu lagi. Satu lagi boleh. Kebakaran! Iya, ada kebakaran katanya.
Apalah kalau ada kebakaran sih.
Gitu sih nggak panik.
Emang harusnya panik ya? Iya.
Gimana kebakaran nih? Ayo, ayo ambil.
Di mana sih kebakarannya?
Di mana ini kebakarannya, Ustaz?
Biar aku aja yang siram. Mana?
Superhero.
Pada terpesona pada aku ya?
Emang di muka aku ada apa?
Kamu tuh gimana sih?
Itu bukannya kebakaran.